Tiongkok berkomitmen meningkatkan kerjasama dengan Indonesia, terutama di bidang ekonomi.
Komitmen ini disampaikan delegasi Tiongkok kepada Presiden Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo kemarin menerima utusan Presiden Tiongkok Xi Jinping di Istana Merdeka.
Untuk meningkatkan hubungan perdagangan dengan Tiongkok.
Pemerintah akan mendirikan pusat promosi perdagangan di Shanghai dan Beijing.
Serta menghapus hambatan perdagangan.
Nilai perdagangan antara Indonesia dan Tiongkok dalam tren menurun.
Badan Pusat Statistik mencatat nilai ekspor Indonesia ke Tiongkok turun 9,34%.
Dalam periode Januari hingga Maret 2016 menjadi 2,84 miliar dolar Amerika.
Impor juga turun dari 7,45 miliar dolar Amerika menjadi 7,12 miliar dolar Amerika.
Di bidang perdagangan, Presiden mengatakan bahwa dari segi jumlah memang cukup besar.
Yaitu 44,4 billion US dollar.
Terdapat satu tren penurunan, oleh karena itu Presiden meminta agar bersama-sama.
Tren penurunan itu dapat dikembalikan lagi atau ditingkatkan dari sisi figur perdagangannya.
Oleh karena itu ada beberapa usulan Indonesia, misalnya Indonesia akan mendirikan ITPC di Shanghai.
Kemudian pusat promosi di Beijing dan sebagainya.
Dan Presiden juga meminta agar hambatan-hambatan perdagangan ini dapat diangkat.